Alhamdulillah. Akhirnya kamu sadar juga, Mila.
Mila, kamu tiduran aja.
Kamu jangan bangun dulu. Nih, kamu dari mana sih?
Tante sendiri dari mana? Tante habis ketemu sama Kamila, Ndi.
Jadi tante tahu alamatnya Kamila di mana?
Aduh Tante, Tante kasih tau Indi dong di mana Tante?
Ih, ini kalau ketemu Kamila ya pengen ini bejek-bejek tuh mukanya Tante.
Aduh, di mana sih Tante? Alamatnya di mana sih Tante? Kasih tahu dong.
Emangnya kenapa sih, Ndi?
Tante tahu nggak?
Kamila tuh udah bikin Edo sama Indi putus.
Dia tuh deket-deketin Edo melulu.
Tante, ayo kasih tahu.
Ketemu sama Kamila?
Kenapa Mama nggak ajak pulang?
Kok malah pulang sendiri?
Ma, kalau Mama nggak mau ajak Kamila pulang, kasih alamatnya sama Papa.
Biar Papa yang ajak dia pulang.
Mama nggak mau.
Mah, Mama kenapa sih?
Kok setega itu sih, Ma?
Udah kasih aja alamatnya sama papa.
Ada apa sih, Ma?
Fadil, kebetulan kamu pulang.
Mama baru ketemu sama Kamila.
Mama ketemu sama Kamila, Ma.
Itu yang sedang Papa tanyakan sama Mama.
Di mana keberadaan Kamila sekarang ini?
Ma, kasih tahu Fadil, Ma.
Kamila ada di mana, Ma?
Udahlah, Ma.
Jangan kekanakan seperti itu.
Kasih tahu alamatnya sama Fadil.
Fadil cari aja sendiri alamat Kamila.
Mama aja bisa ketemu sama Kamila, masa Fadil nggak bisa?
Bener kan, Pa?
Kalau Fadil aja nggak berhasil menemukan alamatnya Kamila.
Berarti itu menandakan cintanya Fadil sama Kamila nggak begitu besar, Pak.
Nah, dengan begitu, Fadil kan dengan mudah melupakan Kamila.
Ma, Fadil nggak kayak gitu, Ma.
Tapi itu yang Mama lihat, Fadil.
Cinta kamu sama Kamila itu nggak seberapa besar.
Tapi kamu terus menyangkalnya.
Mama benar, Fadil.
Kamu memang harus lebih gigih lagi untuk mencari alamatnya Kamila.
Jadi kamu jangan santai-santai mencari.
Fadil pasti akan menemukan Kamila.
Walaupun tanpa bantuan mama.
Itu jawaban yang Papa mau dengar.
Papa dukung kamu.
kami akan mencari alamatnya
Maksud saya bertemu dokter, saya mau minta izin.
Supaya Alena bisa dirawat di rumah saja.
Saya mengerti dengan kemauan dari Pak Aris ini.
Tapi Pak Haris, kondisi Alena sekarang ini sangat tidak memungkinkan.
Kalau dia harus dirawat di rumah, Pak.
Tapi dok, di rumah sakit juga kondisi Alena tidak juga membaik.
Malah akhir-akhir.
Ini.
dia lebih baik
Dia lebih sering berhalusinasi.
Dia lebih sering menghayal.
Kalau almarhum kekasihnya juga dirawat di rumah sakit itu.
Saya takut, dok.
Kalau dibiarkan terus-menerus,
Dia bisa mengulangi kejadian malam itu.
Saya mengerti, Pak Aris.
Tapi kalau Alena sampai dirawat di rumah,
Nanti kami dari pihak rumah sakit.
Tidak dapat memantau keadaan dan kondisi Alina selanjutnya, Pak.
Begitu Alena pulang,
Itu merupakan tanggung jawab.
Saya sepenuhnya.
Tolong dimengerti, dok.
Ini saya lakukan juga demi kebaikan Alena.
Kamu yakin Alena kita rawat sendiri di rumah?
Daripada di sini terus, Bu.
Pikirannya jadi kacau.
Berhalusinasi tentang Taufan terus.
Papi akan ajak kamu pulang.
Iya, sayang. Kamu kan udah sembuh. Enggak, enggak. Enggak, Alena nggak mau pulang. Kenapa, sayang?
Alena pulang. Alena nggak.
Ketemu sama Taufan, Pi. Alena.
Kamu pasti salah lihat.
Mungkin pasien yang lain.
Percaya dong sama Eyang.
Papi tuh kenapa sih?
Alena itu kan anak papi sendiri.
Pi, Alena nggak mau pulang sebelum Alena ketemu sama Tovan.
Sebelum Alena ngebuktiin sama Papi, sama Eyang, sama Fadil.
Kalau Taufan itu masih hidup.
Hari ini Edo pasti menemui Kamila.
Aku harus ikuti dia.
Aku harus dapatkan alamat Kamila.
Aku
Gue pasti bisa dapetin hati Kamila hari ini.
Kamu tuh apa-apaan sih, Dok?
Aku nggak bisa, aku harus kerja.
Kasih aja bunga untuk Indi.
Dia pasti akan senang.
Tante.
Edo, aku nggak bisa.
Mila, ini cuma bentar doang.
Aku nggak bisa seenaknya tempat kerja aku.
Ini tentang kita.
Kamu gak ingat kata-kata aku kemarin?
Aku udah bilang sama kamu.
Di antara kita.
Udah gak ada hubungan apa-apa lagi.
Di sini cuma ada aku dan kamu.
Semuanya udah berakhir, Do.
Gila, gua gak akan biarin lu bertingkah seperti ini.
Gue tau lu sebenarnya masih cinta sama gue kan?
Di hati lu tuh masih ada rasa sayang buat gua kan?
Edo, lepasin aku.
Gue gak akan lepasin.
Enggak.
Banyak jalan menuju Roma.
Dan sekarang gue minta lo pergi dari sini.
Sama sekali nggak ada urusannya sama lo.
Gak ada urusan sama gue.
Jelas ini ada urusan sama gue.

Karena lu udah berusaha nyakitin Kamila.
Dia kan udah bilang dia nggak mau.
Alah, sok jagoan banget sih lu.
Sok jagoan apa?
Gue cuma melakukan apa yang harusnya gue lakukan.
Melindungi calon istri gue dari orang kayak lo.
Kenapa? Apa itu salah?
Jangan mimpi deh lo.
Kamila tuh udah tinggalin rumah lo.
Dia udah ninggalin lu juga.
Jadi antara lu sama dia sama sekali udah gak ada hubungannya apa-apa.
Nggak ada hubungan apa-apa.
Dan emang itu mau lo?
Tapi enggak buat gue.
Oke, lu butuh pendapat dari orang lain.
Mil, lu lebih pilih siapa?
Ketemu gua apa ketemu dia?
Pastinya gua kan?
Sama sekali nggak peduli kan sama dia.
Jangan takut sama dia.
Gue pasti akan belain lo.
Mila, kamu gak mau ikut orang kasar kayak dia kan?
Artinya dia nggak mau pergi sama lo.
Jadi sekarang lo tolong pergi.
Tapi dia juga gak mau pergi sama lo.
Gue gak akan pergi.
Gue gak akan biarin lo.
Gue gak mau Kamila sampai kenapa-napa.
Gua nggak buta.
Gue juga tahu dia lagi hamil.
Kak Fadil, Edo cukup.
Jangan sentuh dia.
Sampai sekarang dia masih calon istri gue.
Lu udah ninggalin dia.
Lu udah gak berhak atas Kamila.
Gue gak akan biarin lu deketin dia lagi.
Lu mau bawa dia ke mana?
Akhirnya kamu sadar juga, Mila.
Mila, kamu tiduran aja.
Kamu jangan bangun dulu.
Maaf, Kak, tapi Mila harus kerja.
Mila, kamu tenang aja.
Mereka juga tahu kok kalau kamu lagi sakit.
Aku juga udah izinin ke tempat kamu kerja.
Jadi kamu hari ini nggak harus kerja.
Tapi Kamila harus kerja.
Mila kan baru mulai kerja, Mila nggak mau dipecat.
Mila nggak mau kalau harus izin terus dan sakit-sakitan.
Aku nggak tega ngebiarin kamu kerja, Mila.
Aku nggak tega.
Kamu kecapean, Mila.
Wajah kamu pucat.
Kamu pulang ke rumah aku.
Kamu pulang sama aku ya.
Terima kasih ya, Kak, atas tawarannya.
Mila sangat menghargai itu.
Tapi Mila udah punya tempat tinggal sendiri.
Aku nggak bisa ngebiarin kamu di luar sana sendirian.
Apalagi kamu dalam keadaan hamil gini, Mila.
Kondisi kamu juga lagi sakit.
Terima kasih ya, Kak.
Karena kakak udah peduli sama Kamila.
Tapi Kamila mau hidup sendiri aja, Kak.
Mila nggak mau memberikan beban untuk semua orang.
Kalau kamu ingin mandiri nanti setelah kita menikah.
Kita akan hidup berdua aja, Mila.
Terpisah dari orang tua.
Kita nggak akan pernah menikah.